Beginilah jalannya evakuasi terhadap seorang remaja yang tercebur ke dalam sumur berkedalaman 26 meter Rabu siang.
Warga perumahan Bukit Kemiling Permai, Kecamatan Kemiling, Bandar Lampung ini.
Secara bersama-sama menarik tali yang diikatkan ke tubuh Putra Riansyah di dalam sumur.
Remaja 13 tahun ini akhirnya berhasil diselamatkan setelah 1 jam berada di dalam sumur.
Meskipun sempat jatuh pingsan, Putra Riansyah hanya mengalami luka ringan.
Putra Riansyah tercebur ke dalam sumur tidak terpakai di area kompleks perumahan Bukit Kemiling Permai, Bandar Lampung.
Diduga korban terpleset saat bermain di atas sumur yang berada tidak jauh dari rumahnya.
Saat saya lagi duduk-duduk mendengarkan jeritan anak minta tolong, minta tolong.
Saya kira cerita mereka ini hanya sekedar main-mainan atau candaan itu.
Jadi sampai 2 kali 3 kali dia minta tolong, saya penasaran, saya datengin.
Jangan-jangan ini beneran.
Saat saya datang nyamperin katanya beneran.
Anak itu nggak tahu adanya cerita di dalam sumur.
Agar peristiwa serupa tidak terulang.
Anggota kepolisian sektor Kemiling Bandar Lampung akan menutup sumur tersebut.
Kita himbau untuk sumurnya tetap nanti akan kita buatkan cor.
Besi atau dari kayu.
Pak Linmas ya. Ya. Ya. Nanti minta bantu disampaikan dengan pemilik juga.
Nanti saya ini cek untuk keamanannya biar kita tutup.
Supaya tidak ada kejadian seperti ini lagi, tidak terulang.
Usai dievakuasi dari dalam sumur,
Korban kemudian dibawa ke rumah sakit untuk mendapat perawatan medis.